Meluncur di atas rakit bambu di tengah derasnya arus Sungai Amandit, siapa takut?
Eits, tapi nanti dulu.
Rafting yang satu ini memang beda.
Makanya, bambu rafting menjadi wisata air andalan di lereng Loksado, Kandangan, Kalimantan Selatan.
Pasca pelonggaran level PPKM COVID-19, wisata bambu rafting kembali dibuka untuk para pencinta adrenalin sejati.
Untuk pemula, tenang.
Ada joki yang siap mengantar Anda menyusuri derasnya arus sungai dengan jeram dan bebatuan yang berliku.
Kita sepanjang hampir 1 jam ini kita lihat ya, bagaimana ini paman-paman ini semua membawa rakit ini menghindar dari bebatuan yang besar.
Dan itu perlu tenaga.
Baru kali ini menikmati yang namanya rafting yang menggunakan alat bambu tradisional.
Cukup keren dan cukup menantang.
Mengendalikan rakit bambu menyusuri sungai berarus deras seperti ini bukanlah hal mudah.
Sang joki atau pengemudi harus cekatan.
Dan tentunya paham dengan jalur sungai berbatu ini.
Sang joki harus mengarahkan rakit bambu ini dengan sempurna.
Agar tak menabrak batu atau bahkan terbalik saat tersapu arus deras.
Wisatawan senang, joki pun bahagia.
Karena tentunya penghasilan mereka yang sempat mandek akibat pandemi kini mulai mengalir kembali.
Para joki bisa meraup penghasilan hingga ratusan ribu rupiah per sekali membawa wisatawan mengarungi sungai.
Muhammad Risanta, Kandangan, Kalimantan Selatan.